Terhubung saat ini dengan Senior Manager Humas PT KAI Daop 1 Edi Kuswoyo. Selamat malam, Pak Edi. Selamat malam. Baik, Pak Edi, mungkin bisa Anda ceritakan apakah sekarang ini masih berhenti beroperasi, Pak, kereta bandara? Ya, sampai saat ini, bahkan sampai malam nanti perjalanan kereta api Bandara Suta dari bandara maupun ke Bandara Soekarno-Hatta itu masih dibatalkan atau tidak jalan.
Kemungkinan besok pagi baru akan dijalankan lagi.
Kajian sampai malam hari ini apa Pak yang membuat kemudian berhenti beroperasi ini?
Apakah memang struktur tanah yang tidak stabil atau seperti apa, Pak?
Sebenarnya kalau untuk struktur tanah itu tidak masalah ya.
Itu hanya karena itu menjadi kendala juga, tapi tidak terlalu prioritas ya.
Kemudian karena evakuasi ya, proses evakuasi juga karena kemudian untuk pengecekan ulang lagi.
Karena nanti harus dicek ulang dulu dari bangunan maupun struktur tanah.
Baru mungkin setelah itu besok baru bisa diputuskan jalan atau tidaknya gitu.
Baik, jadi intinya begitu Pak, sebenarnya kalaupun dilewati malam ini tidak masalah karena hanya karena ada proses evakuasi sehingga tidak dilalui begitu Pak ya?
Proses evakuasi, kemudian harus pengecekan struktur tanahnya juga.
Bukan struktur tanahnya tidak baik.
Pengecekan itu harus pengecekan untuk.
Untuk kenyamanan juga.
Itu harus diadakan pengecekan dulu, pengecekan ulang dulu.
Jadi besok pagi itu sudah pasti bisa dilalui atau menunggu hasil pengecekan tadi, Pak?
Kemungkinan besok pagi sudah pasti ya.
Pasti bisa dilalui. Gitu. Sambil.
Mungkin malam ini mungkin bisa langsung dicek juga ya.
Infokan juga ke apa dengan medsos juga ya.
Seperti yang sudah-sudah kita infokan lagi dengan medsos agar masyarakat juga tahu perkembangannya.
Tapi begini Pak, karena untuk konsumen atau mereka yang akan menggunakan kereta bandara.
Jadi sebenarnya pagi besok itu sudah dipastikan bisa dilalui.
Tetapi malam ini akan dilaporkan hasilnya.
Iya, betul seperti itu.
Baru menunggu hasil.
Menunggu hasilnya malam ini dulu.
Baru nanti kita pastikan.
Besok akan dikabarkan dan pastikan kalau besok itu sudah bisa jalan.
Tapi kemungkinan besar akan bisa beroperasi besok pagi ya.
Kemungkinan besar bisa beroperasi.
Kemungkinan besar bisa beroperasi.
Apakah ini sebenarnya artinya tidak terlalu berdampak, Pak, longsor yang terjadi malam ini dengan jalur yang dilalui oleh kereta, Pak?
Ada dampaknya tapi tidak terlalu besar sekali ya.
Tapi khawatir di titik-titik lain juga terjadi goncangan air karena curah hujan yang cukup tinggi gitu.
Pak, untuk warga yang di luar DKI misalnya yang tidak paham dengan lokasi di tempat terjadinya longsor ini.
Mungkin bisa Anda gambarkan Pak, jalur kereta ini.
Seberapa jauh dengan jalur atau seberapa jauh dengan lokasi terjadinya longsor ini sebenarnya, Pak?
Jalur kereta yang mana? Ya, yang.
Yang kemudian dilalui oleh jalur kereta ini dengan lokasi longsor ini seberapa jauh?
Jaraknya kurang lebih 2 meter ya.
2 sampai 3 meter.
Oh, dekat berarti Pak ya?
2 sampai 3 meter ya.
Sampai 3 meter.
Bahkan mungkin 4 meter ya.
Karena kanan kiri itu 3 meter 3 meter.
Oh baik, jadi ini memang dekat dengan terjadinya longsor Pak ya?
Tiga meter kan dekat berarti Pak.
Bersebelahan saja ya?
Tidak perlu ada kajian khusus tentang rel itu sendiri, Pak?
Ya, mungkin langsung malam ini kita mengadakan cek ke lapangan.
Kajian ke lapangan.
Agar untuk keselamatan kenyamanan masyarakat lah. Ya.
Untuk terakhir Pak, untuk kondisi rel sendiri ada laporan khusus tidak terkait dengan kondisi rel, Pak?
Yang akan pada malam.
Kondisi rel tidak ada masalah ya.
Kondisi rel sebenarnya tidak ada masalah.
Tidak ada masalah.
Kondisi rel tidak ada masalah.
Untuk penumpang yang malam ini atau sejak sore tadi begitu dibatalkan.
Tiket mereka, apa yang akan dilakukan oleh Daob 1?
Pak? Itu sebenarnya kalau berdasarkan tiket dari PT Railing ya, bukan Daop 1.
Jadi nanti perihal itu bisa ditanyakan ke pihak PT Railing.
Terima kasih Pak Edi atas waktunya malam hari ini memberikan informasi terkait dengan dampak akibat longsor.
Dan juga ambrolnya tanah dan juga beton pembatas jalan.
Yang kemudian terjadi pada pukul 17.15 waktu.
Indonesia Barat tadi.
Breaking News akan segera kembali setelah jeda berikut.
CNN Indonesia Breaking News.